Gak bisa, Neng. Saya tuh nggak bawa SIM, STNK juga ketinggalan di rumah.
Gimana sih? Punya motor tapi nggak punya SIM.
Udah gue yang bawa, sini, sini.
Nggak bisa.
Kita berdua tuh gak bawa helm. Jadi nggak bisa pergi jauh-jauh dari sini.
Mirip Musa tuh anak.
Kayaknya anak pengajian teh anak teh.
Pasti dia bisa tulisan Arab.
Dek.
Kamu kok ketakutan? Saya.
Saya ada perlu sama dia.
Ada perlu apa?
Saya minta tolong buat terjemahin surat ini.
Berarti kita sama-sama buta huruf.
Buta huruf Arab.
Dia udah pergi jauh dari anak.
Kumahan itu ya?
Maafin Apoy, ini idenya si Katro. Apoy disuruh jadi ustadz pasar, Ma.
Lu kenapa tapi lu pakai lari dari pesantren? Pakai kabur dari pesantren.
Semua kan ada sebabnya, Poy. Kenapa?
Mak, kenapa tadi udah bilang kalau aku jujur ntar Mak marah, terus Mak gulung Apoy.
Tapi lo mesti jujur sama emak.
Lu kenapa kabur dari pesantren, Boy? Kenapa?
Kangen sama emak.
Bohong aja lu, cuma kangen doang. Pasti kan ada sebabnya.
Apa ditindas sebagai junior?
Orang itu masih senior itu.
Lo lawan senior lo.
Lu mesti nurut apa kata.
Ampun.
Sekarang nurut sama emak ya.
Ngapain kamu ada di jalan lagi?
Tommy dapat tugas dari pesantren, Ma.
Terus kamu dapat motor itu dari mana?
Ya buat ngebantuin ngejalanin tugas.
Lama.
Eh, enggak, maksud Tommy.
Tommy dapat tugas untuk ngajak-ngajak.
Teman Tom ini yang sering balapan liar di jalan itu.
Biar mereka jadi santri.
Kan itu tugas mulia.
Ya nggak, Ma?
Tapi kamu balik lagi ke pesantren kan?
Oh iya jelas lah, tapi.
Tunggu tugasnya kelar dulu, mah.
Soalnya kan anak-anak geng motor kan di Jakarta banyak.
Kok tadi di garasi nggak ada?
Motor kamu itu sudah Papa jual.
Lah, kok dijual, Pak?
Kamu mau balapan liar lagi?
Kan maksudnya sayang aja kalau dijual kan.
Bisa jadi pajangan garasi buat kenang-kenangan Tommy.
Biar percaya tugas apa yang Ustadz Sepuh berikan ke Tommy.
Mau makan, lapar.
Boy kabur dari pesantren, Bang.
Dia malah ke pasar, Bang.
Nyamar-nyamar jadi ustadz di pasar.
Semua orang di pasar dibohongin, Bang, ya Allah.
Saya kagak kuat, Bang, kalau begini.
Ikut abang aja, Bang. Ikut abang aja deh.
Gak kuat sama apa?
Jangan nangis.
Aku janji bakal balik ke pesantren, Mak.
Paling lu kagak balik ke pesantren, baliknya ke pasar.
Bergajul kabeh kalau katrok tuh.
Kali ini Apoy janji balik ke pesantren, Mak.
Janji aja sama diri lu sendiri.
Biar babe lu tuh denger tuh.
Demi emak dan demi babe.
Apo janji akan jadi anak soleh.
Anak rindu sama emak.
Anaknya bakal jadi berguna buat emak.
Bang, denger bang, dia janji.
Mudah-mudahan dia jadi santri yang soleh ya, Bang.
Jadi bisa doain abang.
Saya juga kalau nggak ada kan bisa didoain sama dia.
Tommy makan enak juga, Pak, mah.
Soalnya di pesantren makanannya gitu-gitu aja, Pak, Mah.
Terus kalau ketinggalan ya nggak kebagian.
Jadi kamu gak betah di sana?
Oh, ya betah lah, Ma.
Cuman ini kebetulan aja Tommy lagi dapet tugas dari Ustadz Sepuh.
Untuk cari santri baru.
Syukurlah kalau kamu betah di pesantren.
Sukses juga gue bohongin papa mama.
Nanti malam papa sama mama mau berangkat ke Singapura.
Hah? Ke Singapura?
Ada urusan kerjaan di sana.
Ya elah, Ma, Pa.
Tommy kan baru pulang.
Masa udah pergi lagi sih?
Bagus deh ke luar negeri.
Gua bisa bebas keliaran tanpa diawasin.
Keluar juga akhirnya. Lama.
Banget di dalam.
Banyak yang harus gue beli tau gak?
Udah yuk anterin gue ke mall.
STNK juga ketinggalan di rumah.
Punya motor tapi nggak punya SIM.
Udah gue yang bawa, sini, sini.
Kita berdua tuh gak bawa helm.
Jadi nggak bisa pergi jauh-jauh dari sini.
Biar nggak ribet.
Neng ikut ke rumah saya.
Saya kenalin sama orang tua saya.
Ngapain juga gue dikenal sama orang tua lo.
Udah gini aja.
Mendingan nih motor gue sewa, berapa duit?
Saya tuh jenggo.
Orang terkaya di kampung.
Anak juragan sawah.
Jadi udah nggak butuh tuh uang-uang lagi.
Saya butuhnya cuma cinta dan kasih sayang.
Mendingan gue jalan kaki tau.
Eh, tunggu.